Ustadz Abdul Somad batal berceramah di Masjid Agung Jami Kota Malang, Jawa Timur.
Panitia di Malang mengatakan Abdul Somad batal datang ke Malang bukan karena ancaman dari pihak mana pun.
Ustadz Abdul Somad seharusnya menghadiri beberapa acara di Malang.
Ia berencana melakukan ceramah dengan tema Ukhuwah Islamiyah di atas segalanya yang digelar oleh Gerakan Aswaja Malang Raya.
Ceramah akan dilakukan di tempat ataupun di empat masjid.
Antara lain Masjid Agung Jami Kota Malang dan Masjid Raden Patah Universitas Brawijaya.
Jadi tidak ada masalah apa pun di Malang, tidak ada penolakan dari mana pun.
Untuk masalah keamanan dengan beberapa ormas, antara lain dari Laskar Gamal sendiri.
Kemudian dari Banser NU, kemudian dari Kokam Muhammadiyah.
Dan dari LPI-nya FPI, kemudian dari Pemuda Pancasila, dari PP.
sebelumnya ustadz abdul
Ustadz Abdul Somad mengaku mendapat ancaman dan intimidasi terkait rencana ceramah di beberapa daerah di Jawa Tengah dan Jawa Timur.
Hal ini disampaikan Abdul Somad lewat akun Instagram pribadinya.
Ancaman, intimidasi, pembatalan, dan lain-lain tersebut terkait dengan tausiah di beberapa daerah.
Seperti di Grobogan, Kudus, Jepara, dan Semarang.
Begitu tulis Somad dalam gambar yang diunggahnya.
Ceramah tersebut rencananya digelar pada bulan September sampai dengan Desember.